Sementara itu, Direktur Jenderal Pajak Suryo Utomo juga membenarkan ada sejumlah perusahaan dan konsultan pajak yang terlibat dengan kasus Rafael Alun Trisambodo.
Dari temuan Inspektorat Jenderal ada 6 perusahaan dan 1 konsultan pajak.
Dalam konferensi pers di Gedung Kementerian Keuangan Rabu 8 Maret, Direktur Jenderal Pajak Suryo Utomo memaparkan inisial dari nama dan konsultan pajak.
Yakni GTA, SKP, PHA, CC, PDA, RR, dan SCR.
Nama-nama tersebut adalah yang didapatkan dari penelusuran PPATK dan KPK.
Suryo juga memaparkan bahwa ada temuan pajak yang masih harus dibayar dari perusahaan tersebut.
Suryo juga menegaskan tindakan serupa pernah dilakukan pada kasus yang melibatkan pegawai pajak sebelumnya.
Perintah pemeriksaan sudah kami terbitkan terhadap 6 perusahaan yang disampaikan, plus satu konsultan pajak yang diduga terkait dengan saudara RAT.
Dan ini merupakan pengembangan dari klarifikasi LHKPN yang dilakukan oleh KPK.
Dalam hal terdapat potensi yang masih harus dibayar, potensi pajak maksud saya.
Jadi temuan pajak yang masih harus dibayar atas perusahaan-perusahaan tersebut.
Oleh karena itu nanti akan kita terbitkan.